Kami awali dari Denpasar, Bali.
Dua tersangka warga negara Inggris dan Australia mengaku membunuh polisi di Pantai Kuta Bali.
Tersangka David mengira korban Aibda Wayan Sudarsa adalah polisi gadungan.
Karena tidak mengetahui tas kekasihnya yang hilang.
Selasa pagi, kedua tersangka dibawa oleh penyidik Mapolresta Denpasar menuju Rumah Sakit Sanglah Denpasar.
Kedua tersangka akan kembali divisum karena masih ditemukan bercak darah di rambut mereka.
Saat diperiksa Senin siang, kedua tersangka mengaku membunuh Wayan Sudarsa.
Pengakuan ini berubah.
Sebelumnya, tersangka David Taylor mengaku kekasihnya Sarah Connor ditindih korban.
Penganiayaan terjadi karena korban yang mengenakan seragam polisi itu tidak menjawab.
Dan tidak mengetahui keberadaan tas Sarah Corner yang hilang di Pantai Kuta.
Kedua tersangka sempat membuang baju yang dikenakan di daerah Jimbaran.
Mereka juga menghancurkan telepon genggam korban dan memotong kartu SIM card ponsel korban.
Polisi memastikan tidak ada tersangka lain yang terlibat.
Sebagai tersangka. Justru David menyampaikan bahwa polisi itu adalah polisi gadungan. Gitu loh.
Dia udah pakai body forum lengkap, dikira gadungan lagi kan.
Namanya polisi, dia seorang polisi digeledah sama masyarakat gimana sih? Kan gitu ya.
Digeledah ya tersinggung dia.
Dijongkroklah si David jatuh.
Setelah jatuh, David nggak terima, terjadilah pergumulan di situ.